Sepekan lamanya warga yang terkena dampak gempa bumi di wilayah Kulawi, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah terisolasi.
Jalur transportasi di wilayah itu terputus sekitar 10 km karena tanah longsor akibat guncangan gempa dengan magnitudo 7,4 yang terjadi pada 28 September lalu.
Praktis tidak ada bantuan logistik yang masuk ke wilayah tersebut.
Rabu pagi 10 Oktober, produser lapangan CNN Indonesia Jabar Gebua bersama relawan dari Makassar, Sulawesi Selatan mencoba membawa bantuan logistik ke wilayah itu.
Sabtu sore 6 Oktober lalu, jalur transportasi menuju wilayah Kulawi, Sigi, Sulawesi Tengah, terputus karena tanah longsor setelah gempa dengan magnitudo 7,4 mengguncang pada 28 September lalu.
Tidak ada pasokan logistik ke wilayah ini bagi warga yang terkena dampak gempa bumi.
Dibantu relawan dari Makassar, Sulawesi Selatan, produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah menyiapkan bantuan logistik untuk korban yang terkena dampak gempa.
Medan yang sulit dilalui membuat perjalanan.
Memakan waktu lama.
Sekitar 1,5 jam perjalanan dari Palu, sejumlah warga mengingatkan medan yang berbahaya.
Namun perjalanan tetap dilanjutkan.
Sebelumnya karena terputusnya komunikasi, tidak ada yang menyangka Kabupaten Sigi termasuk daerah yang terkena dampak gempa.
Pagi ini bersama relawan dari Universitas Muslim Indonesia dan Yayasan Kemanusiaan Fajar, saya akan berusaha menembus daerah terisolir di Kecamatan Kulawi, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah yang selama ini dropping logistiknya.
Hanya bisa dilakukan.
Lewat udara, menggunakan helikopter atau pesawat kecil lainnya.
Pagi ini saya akan berusaha, namun bila ternyata jalan sekitar 10 km jalan yang kemarin sempat runtuh terdampak gempa tidak bisa tembusi.
Saya terpaksa harus meminta bantuan kepada para tukang ojek untuk bisa mengantarkan logistik ini dan bisa dinikmati oleh pengungsi di beberapa titik di wilayah itu.
korban tewas di wilayah ini tidak kurang dari dua ratus dua puluh dua orang
daerah yang terkena dampak terparah adalah desa namo kecamatan kulawi
Daerah yang terkena dampak terparah adalah Desa Namo, Kecamatan Kulawi.
Sejumlah warga desa Makuhi Kulawi memilih mengungsi.
Ada sekitar 41 keluarga di wilayah ini yang selama sepekan mengkonsumsi makanan seadanya.
Sementara itu harga bahan pangan melonjak.
Bantuan pun ditampung di rumah salah seorang tetua warga untuk didistribusikan.
Satu minggu ya?
Itu makanan akhirnya dari mana saja makanan?
Kalau makanan kita makan apa adanya.
Tapi yang ke Palu sama sekali tidak bisa tembus apa.
Apa ya? Sama sekali tidak bisa. Oke. Cari jalan.
Melonjak naik. Kemudian.
Yang dijual-jual di sini? Yang dijual-jual di sini sudah serba mahal.
Itu naik-naik berapa misalnya Supermi berapa dijual?
Supermi itu dia naiknya 1.000 lebih, 1.500 atau 2.000. 3.000 sekarang.
Bensin apa segala macam.
Bensin sampai 30.000 sampai 50.000 1 liter.
Liternya.
beras kita makan
Beras gimana, Bu?
Beras kita.
Apa adanya juga beras, berangkat dari mana itu beras.
berapa satu liter kalau dijual

Beras di sini sampai 16.
Sejumlah warga membuat posko mandiri di lingkungan masing-masing.
Saat ini lebih dari 78.000 pengungsi tersebar di beberapa wilayah Sulawesi hingga Kalimantan.
Mereka menempati posko yang disediakan pemerintah ataupun posko mandiri.
Jafar Gebua, Sigi.